Lebih dari satu bulan mendapatkan perawatan intensif di rumah sakit.
Keadaan David Ozora terus membaik.
Membagikan momen David menyanyikan salah satu lagu yang sering dinyanyikan oleh kalangan Nahdlatul Ulama.
Lagu ini sering dinyanyikan oleh ormas yang terafiliasi dengan NU.
Seperti Ansor, Banser, dan Muslimat NU.
Suasana haru menyelimuti kamar David saat ia menyanyikan lagu tersebut.
Ayah David juga sempat terdengar menangis terisak saat anaknya bisa menunjukkan perkembangan yang luar biasa.
Momen unik lainnya terjadi saat David Ozora mendapat kunjungan.

Daratista dan suaminya Adam Suseno.
Dalam unggahan yang dibagikan oleh Inul,
David memegang kumis Adam Suseno yang sangat ikonik.
David yang awalnya malu-malu langsung tersenyum ketika ditawari untuk memegang kumis suami Inul Daratista itu.
Terdengar suara orang tua David yang meminta sang anak untuk izin terlebih dahulu untuk memegang kumis Adam Suseno.
Proses hukum kasus penganiayaan terhadap David Ozora terus bergulir di pengadilan.
Hari ini sidang vonis terhadap AG, anak yang berkonflik dengan hukum, akan dilaksanakan secara terbuka di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.